Kamar Dagang dan Industri Indonesia atau Kadin mendukung pemerintah untuk melanjutkan proses pembangunan ibu kota negara baru di Pulau Kalimantan.
Tepatnya di Provinsi Kalimantan Timur.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Kadin Arsyad Rashid pada Rabu sore kemarin.
Setelah melakukan pertemuan dengan Presiden RI Joko Widodo bersama Ketua Asosiasi di bidang ekonomi dan bisnis di Istana Kepresidenan Jakarta.
Ibu kota ini adalah sebagai simbol daripada bagaimana kemudian hari di Indonesia 2045. Karena Indonesia 2045 simbolnya adalah sebuah Indonesia yang baru, yang asri, dan lain-lain. Nah, ini adalah satu simbol dan dengan demikian kami mendukung sebagai simbol daripada bagaimana Indonesia menciptakan Indonesia yang baru dan menjadi Indonesia yang maju.